Aduh, gue kepikiran sama Laura mulu ya.
pergi pergi kamu dari sini
Pergi! Pergi kamu dari sini! Pergi, pergi, pergi!
Mas, boleh minta tolong nggak?
Oh, Opi. Maaf, maksudnya siapa ya?
Maaf kalau saya bertanya seperti ini.
Menurut peraturan di rumah sakit ini,
Pasien tidak diperbolehkan menerima tamu malam-malam.
Mas, saya ini keluarganya Opi.
Mas, saya pengen ketemu sama Opi dong.
Kalau gitu mari saya antar ke sana.
Ini pasiennya, Mas.
Silakan, Mas, tapi jangan lama-lama ya.
Pergi!
Opi tenang dulu.
Aku nggak akan nyakitin kamu, serius.
Opi, Opi denger.
Pasien tidak bisa menerima kedatangan Mas.
Tapi Mas, tolong pergi dari sini.
dia nggak mau
nggak mau lepas
nggak mau lepas
lepas nggak mau
kasian banget kamu cak

Kepikiran sama Laura mulu ya.
Pergi!
nggak mau ketemu sama kamu
Pergi, pergi, enggak.
nggak mau ketemu sama aku

aku nggak akan nyakitin kamu serius
Aku baru sadar, Pi.
Ternyata kamu benar-benar sangat menderita banget.
Harusnya aku ada di samping kamu.
Aku percaya sama kamu.
Kamu.

Lu kenapa?
Aja lu. Lu ngomongin orang.
Lu kenapa?
ya kalau prayer mihael no tieruz maximum gap
Ya, gue lagi mikirin si Laura.
Dia lagi butuh gue.
Dia lagi menderita.
Tapi gue malah gak percaya sama dia.
Sekarang gue malah.
Itu yang gue rasain sekarang, Glenn.
Harusnya gue tuh ada di samping Opi.
Kok bisa gue malah pacaran sama Sisi?
Jadi kita sama dong.
Pacar kita masing-masing yang menderita.
Kitanya malah nggak percaya sama mereka.
Kita tinggalin mereka.
Dan menderita mereka bertambah.
Dan lu malah pacaran sama Sisi.
Gue malah pacaran sama Era.
Selama ini gue udah salah bersikap sama dia.
Jelas-jelas sekarang dia membutuhkan gue.
Udah gini aja deh.
Kita balik ke pacar kita masing-masing yang dulu.
Enggak, maksud gue bukan sekarang.
Opi sama Tante Merty selamat.
Makanya gue sekarang pura-pura pacaran dulu sama Sisi.
Dan gue harus pura pura baik sama dia.
Lu juga kayak gitu.
Gue juga sebenarnya masih nggak tahu sebabnya apa ini Laura jadi kayak begini.
Habisnya dari tadi aku ngeliatin kamu ngelamun aja.
Kamu jangan marah ya.
Ngapain gue harus marah?
Lu kan cewek gue, gak mungkin gue marah sama lo.
Hari ini lo kelihatannya manis banget deh.
Gue jadi seneng.
Gue baru sadar.
Orang yang paling baik tuh ternyata cuman kamu.
Gue jadi tersanjung deh.
gue mau ke kelas dulu ya
Ya udah bareng aja.
Gue juga mau ke kelas.
Gue boleh dong gantung tangan lo?
Gandeng kaki juga gak apa-apa sih.
Jalan nggak? Aku pengen beli.
Sepatu nih. Oh, ya mau dong. Tapi.
Nanti lo gak marah kan kalau gue nyuruh lo bawain barang-barang gue lagi? Ah, ya enggak dong, sayang. Sayang, gak salah.
Wajar dong. Ya nggak apa-apa sih, aku seneng kok.
Oh, makasih ya, sayang. Jangan.
Gak enak dilihat-lihat orang.
Kenapa sih kamu gak suka ya?
Ya bukannya nggak suka, tapi.
Kalau mau gelendotan-gelendotan gitu.
Di tempat yang sepi aja.
Ih, kamu genit.
Ya udah, nanti aja ya.
Geningan jadi saya yang masuk penjara.
Yang jahat pan si Mirna.
Baru sekali seumur hidup.
Saya masuk penjara seperti gini.
Aduh, teu ngeunah pisan.
Si Mira teh saya.
Aduh, teh udah kasihan pisan eh.
Kumaha ieu teh?